Sang istri Vivitan mengaku meski sempat merasa malu.
Ya, dalam agama Islam, senyum adalah ibadah dan merupakan salah satu bentuk sedekah yang paling mudah dilakukan.